Ya, nama Joko Widodo dan Prabowo Subianto masih sering digadang-gadang sebagai head to head dalam pentas Pilpres mendatang.
Beragam lembaga survei pun masih berada di sekitar dua nama besar ini dalam melakukan survei.
Baru-baru ini nama Jokowi dan Prabowo kembali ditonjolkan dalam survei exit poll SMRC.
Di mana Prabowo unggul atas Jokowi di Jawa Barat.
Efektivitas kampanye 2019 ganti presiden ditengarai menjadi faktor penentu kekalahan Jokowi dalam survei ini.
Kita akan analisa hasil survei SMRC ini serta kemungkinan suara di Pilpres 2019 bersama Denny Irvani.
Selamat malam, Mas Denny.
Selamat malam, Mbak Eva.
Kalau kemudian kita berkaca pada hasil quick count pilkada serentak, memang ada kejutan yang cukup signifikan ini di Jawa Barat dan juga di Jawa Tengah.
Jadi ada suara petahana kemudian yang tergerus.
Apakah ini kemudian juga tercermin dari hasil exit poll?
Ya, pertama saya ingin jelaskan.
Pada 27 Juni yang lalu ketika pilkada serentak berlangsung, SMRC melakukan yang namanya exit poll.
Exit poll itu adalah survei opini publik yang dilakukan pada hari H terhadap pemilih yang baru keluar dari TPS.
Jadi pemilih yang baru keluar TPS itu diacak, waktu keluarnya diacak.
Misalnya ada pemilih yang di satu TPS yang harus terpilih adalah pemilih yang keluar pada pukul 7 lewat 15.
Misalnya ada yang 8 lewat 25 dan seterusnya.
Pemilih-pemilih itulah kemudian yang menjadi sampel dalam exit poll.
Kami melakukan exit poll di 6 provinsi.
Pertama pertimbangannya adalah provinsi-provinsi ini mewakili penduduk atau pemilih yang besar.
Jawa itu tentu menjadi perhatian utama kita.
Proporsi pemilih di Jawa itu 60% lebih.
Dan tiga di antaranya disumbang paling besar dari Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa Timur.
Di Pulau Sumatera yang paling besar adalah Sumatera Utara.
Kami lakukan exit poll di sana.
Kalimantan yang paling besar Kalimantan Barat.
Oke, jadi tiap-tiap pulau ini diambil yang terbesarnya.
Selatan. Tapi kalau Jawa Barat.
Juga melakukan pilkada pemilihan gubernur di provinsi-provinsi.
Oke, kita langsung bahas saja satu persatu ini hasil dari exit poll.
Yang pertama kita akan lihat sama-sama.
Mas Denny ini dari Jawa Barat.
Nah, ini yang menarik nih.
Oke, ini pilihan gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat ya.
Seperti hasilnya kurang lebih hampir sama dengan quick count.
Mungkin kita akan langsung lihat bagaimana dengan hasil exit poll mengenai presiden dan wakil presiden.
Di mana Prabowo Subianto justru yang mengungguli Presiden Joko Widodo ya.
Jadi ketika pilkada serentak.
Nah, ini dia.
Pada waktu masa pencoblosan berlangsung.
Dari jam 7 sampai jam
Pertanyaan pertama yang paling utama adalah tadi dalam pemilu tadi di TPS coblos pasangan gubernur yang mana.
Selain itu kita juga tanya kalau pemilihan presiden dilakukan saat ini.
Dan yang maju sebagai calon presiden dua nama ini, Jokowi versus Prabowo.
siapa yang mau dipilih sebagai capres
Jadi memang sudah dikerucutkan begitu ya?
Kita sebenarnya juga ada pertanyaan.
tidak ada pertanyaan
tidak ada pertanyaan terbuka dan pertanyaan banyak nama
Tetapi kita tidak melihat ada nama alternatif selain dua nama ini.
Ini yang lebih mengemuka di mata pemilih gitu ya.
Maka itu kita langsung saja ke menampilkan hasil elektabilitas dari dua calon utama.
Dan yang menarik sebetulnya di Jawa Barat, mungkin kita akan bahas agak lebih waktu yang lebih banyak sedikit ya dibandingkan provinsi lain.
Di sini Prabowo unggul daripada Jokowi karena ada hashtag 2019 ganti presiden.
Ya, yang menarik dari 6 provinsi kami lakukan exit poll dengan pertanyaan pilihan presiden.
Di lima provinsi Jokowi unggul atas Prabowo.
Tetapi di Provinsi Jawa Barat, Jokowi ternyata di bawah elektabilitas dari Prabowo.
Prabowo unggul atas Jokowi.
Satu-satunya artinya dari enam provinsi yang kami lakukan exit poll.
Kita tentu melihat juga sebenarnya beberapa waktu sebelum pilkada, satu bulan kalau nggak salah.
Kita masih melihat Jokowi itu masih di atas Prabowo sebenarnya.
Di Jawa Barat juga?
Ya, tetapi dalam satu bulan ternyata ada perubahan yang begitu signifikan.
Sehingga Prabowo ternyata menjadi unggul.
Pertama kita harus.
Kita melihat bahwa perilaku pemilih Jawa Barat terutama itu sangat dinamis.
Satu bulan adalah waktu yang sangat panjang rupanya untuk bisa membuat perubahan yang drastis pada perilaku pemilih.
Mengapa ada perubahan sedemikian besar?
Tentu itu tidak lepas dari kegiatan atau kerja sosialisasi dari partai, dari pendukung calon presiden.
Atau pendukung gubernur yang.
Pada saat yang sama juga kita lihat bisa saja mengkampanyekan calon presiden.
Misalnya Sudrajat Saihu, dia sudah secara eksplisit misalnya mendukung calon.
Saat debat gitu ya langsung debat.
Malah bawa kaos ganti presiden.
Itu kan jelas sekali.
Sehingga itu juga berefek pada elektabilitas calon presiden.
Dan itu rupanya mengangkat.
Tapi juga sebenarnya kalau kita bandingkan dengan 2014.
Elektabilitas dua tokoh ini.
Jokowi dan Prabowo itu relatif tidak banyak berubah.
Sekarang dalam exit poll ini 40.
Jadi tidak ada perubahan signifikan.
Sebenarnya. Cuma kembali ke 2014 yang lalu.
Padahal kemarin sempat mengungguli Prabowo. Gitu ya.
Ini kita melihat gerakan anti presiden, gerakan ganti presiden.
Cukup efektif di Jawa Barat.
Tetapi di luar Jawa Barat kita tidak melihat itu ada.
Itu dia yang akan kita lihat selanjutnya, grafik dari apa ini, Jawa Tengah mungkin atau Jawa Timur.
Yang akan dimunculkan selanjutnya.
Karena ada enam provinsi.
Kemudian hanya satu ya.
Prabowo yang unggul di Jawa Barat.
Selebihnya ini di Jawa Tengah.
Nah, oke, kita lihat saja ini mengenai pemilihan go. Oke.
Nah, kita lihat ini dia.
Ini di Jawa Tengah. Ini di Jawa Tengah ya.
Di Jawa Tengah Jokowi unggul begitu dominan.
Cukup sangat signifikan ya.
Artinya kampanye 2019 ganti presiden ini tidak masuk ke provinsi.
Berarti di Jawa Tengah.
Karena bahkan kalau kita bandingkan dengan 4 tahun yang lalu 2014.
Ini elektabilitas Jokowi itu naik dan Prabowo menurun.
Jadi semakin kuat di sana Jokowi.
Kita tidak melihat ada efek gerakan ganti presiden di Jawa Tengah saya kira.
Ini memang kandang banteng dan agak susah bisa masuk ke sana.
Apalagi gapnya cukup jauh begitu ya, 73 dengan 20.
Selanjutnya adalah Jawa Timur.
Jawa Timur juga menarik.
Pada Pilpres 2014 yang lalu ini elektabilitas dua tokoh ini.
Beda-beda tipis sebetulnya ya.
Menyerupai hasil di tingkat nasional.
Sama persis, hampir sama persis.
Jadi 53, dan 46.
Artinya mengalami peningkatan secara signifikan dan Prabowo mengalami penurunan.
Di Jawa Timur Jokowi menguat, Prabowo menurun.
Oke, apa saja faktor-faktor yang kemudian
Karena kan sebelumnya juga sudah ada survei begitu ya.

Yang mempengaruhi sehingga terjadi peningkatan yang cukup signifikan dari petahana nih Pak Jokowi.
Ya, sebagai petahana elektabilitas Pak Jokowi sangat dipengaruhi oleh evaluasi publik terhadap kinerjanya.
Dan sejauh ini kita melihat di tingkat nasional terutama.
Di Jawa Timur itu yang angkanya lebih tinggi lagi.
Kepuasan yang sangat besar pada kinerja petahana itu yang saya kira.

Di samping memang itu juga salah satu sumber dukungan pada 2014.
Bukan lumbungnya Pak Prabowo memang Jawa Timur itu.
Oke, tapi ini menarik juga karena kita lihat pada hasil pilkada serentak kemarin kan sebetulnya calon-calonnya PDIP ini tidak menang di Jawa Timur.
Kemudian di Jawa Barat juga tidak menang.
Tapi kalau di sini ternyata tidak ada korelasi.
Nanti kita akan bahas lebih lanjut lagi.
Kita akan lihat selanjutnya dari Jawa, kemudian kita bergeser ke mana ini, ke Sumatera atau ke Sulawesi.
Oke, di Sumatera Utara. Ternyata ada masih Pak Jokowi tapi perbedaannya tidak terlalu signifikan.
Apa sih sebetulnya yang mempengaruhi angka?
Secara statistik sebenarnya perbedaannya ini signifikan. Artinya.
Artinya ada bukti yang jelas bahwa Jokowi unggul di Sumatera Utara.
Ee.
Kemudian kembali lagi.
Kalau kita bandingkan dengan 4 tahun yang lalu, tetapi elektabilitas Pak Jokowi di Sumatera Utara tidak banyak mengalami perubahan.
Pak Prabowo juga hampir tidak banyak perubahan saya kira.
Artinya dua-duanya ini ada penurunan begitu ya dibandingkan dengan.
Karena dalam exit poll selalu ada yang merahasiakan jawaban.
Dan kita tidak tahu itu distribusinya ke mana.
Tapi kalau kita lihat selisihnya.
Itu artinya nggak beda signifikan.
Jadi nggak ada perubahan berarti di Sumatera Utara saya kira.
Oke, kita akan lihat selanjutnya, mungkin kita langsung ke Sulawesi.
Nah, ini dia Sulawesi.
Ini signifikan, kita bisa meyakini bahwa Pak Jokowi memang secara keseluruhan di Sulawesi.
Selatan memang unggul.
Oke, yang mungkin menarik kita cermati itu yang TT atau TJ ini artinya apa sih, Mas Denny?
Yang merahasiakan jawaban.
Mau belum tahu atau bahkan merahasiakan.
Tapi di Sulawesi Selatan juga ada yang menarik.
Di mana Pak Jokowi sebenarnya pada 2014 yang lalu ketika berpasangan dengan Pak JK.
Artinya faktor Pak Artinya ada penurunan.
Jk ini cukup berpengaruh begitu.
Kita bisa mengatakan ini JK faktor gitu.
Ketika dalam simulasi ini tidak ada nama JK.
Orang kemudian bisa saja berpindah atau merahasiakan pilihannya saat ini.
Oke, selanjutnya kita akan lihat ini yang terakhir di Kalimantan Barat. Oke.
Apa yang bisa kita cermati di sini, Mas Denny?
Kalimantan Barat juga nggak banyak berubah dibanding 2014 yang lalu.
Pak Jokowi memang unggul di sini.
Lebih besar dari perolehan secara nasional pada 2014.
Secara statistik tidak ada perubahan berarti.
Jadi ini tetap menjadi lumbung suaranya Pak Jokowi sampai sejauh ini.
Gerakan anti presiden ganti presiden saya kira tidak begitu banyak memberi sumbangsih terhadap elektabilitas kedua tokoh ini di Kalimantan.
Oke, atau jangan-jangan gerakan 2019 ganti presiden ini memang belum masuk ke provinsi-provinsi ini?
Maksudnya yang sangat gencar memang.
Jadi karena terutama kan mengalir lewat media sosial ya.
Dan media sosial itu menurut data kami memang lebih banyak berada di perkotaan dan terutama lebih dekat di Pulau Jawa.
Dan yang paling dekat itu dari pusat pemerintahan ya Jawa Barat.
Itu yang paling berdampak saya kira.
Oke, kita akan lihat, kita akan bedah lagi ini bagaimana kemudian hasil.
Survei atau exit poll yang dilakukan terhadap partai politik ya.
Itu seperti apa?
Apakah komposisinya masih kurang lebih sama dengan 2014 kemarin?
PDIP apakah masih unggul ataukah mungkin hasilnya kurang lebih seperti pilkada serentak kemarin?
Agak tergerus nih di beberapa provinsi.
Kita akan bahas saat lagi.
Mas Denny, tetap bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Kami akan segera kembali.
Ya, saya masih bersama Denny Irvani, Direktur Riset dari Saiful Mujani Research and Consulting.
Kita masih membahas hasil survei ataupun exit poll yang dilakukan oleh SMRC pada Pilkada serentak kemarin 27 Juni.
Sekarang kita masuk ke partai politik.
Yang pertama kita mungkin akan lihat di Jawa Barat ya.
Sebagai lumbung suara terbesar nasional, 32 juta pemilih.
Nah, kita akan lihat hasil, oke.
Ini bisa dijelaskan mungkin Mas Denny, ini tabel apa?
Ya, ini ketika exit poll yang lalu, selain bertanya tentang pertanyaan siapa calon gubernur yang dicoblos tadi.
Lalu pertanyaan siapa calon presiden yang mau dipilih?
Kita juga bertanya kalau pemilu sekarang partai mana yang mau dipilih.
Nah, dari pertanyaan itu dengan pertanyaan pilihan gubernur kita lakukan cross tabulasi.
Jadi kalangan masa pemilih partai pengusung calon Ridwan Kamil UU.
Misalnya Nasdem, PKB, P3 dan Hanura.
Seberapa banyak sih yang mendukung pasangan Ridwan Kamil Uu?
Apakah semua mendukung pasangan itu atau ada yang juga memilih pasangan lain.
Begitu juga di kalangan masa pemilih partai calon yang lain.
Nah, ternyata kita menemukan pertama partai itu punya pengaruh yang signifikan.
Pengaruh yang jelas, pengaruh yang kuat.
Terhadap elektabilitas calon gubernur.
Kita melihat bahwa dukungan dari masa partai pengusung secalon tertentu kepada calon yang bersangkutan lebih besar.
Jauh lebih besar dibanding dukungan dari masa partai dari calon lain.
Itu artinya partai punya efek terhadap elektabilitas calon gubernur.
Tetapi yang menarik adalah di beberapa tempat yang paling terlihat jelas itu Jawa Barat dan Jawa Timur juga Sulawesi Selatan.
Ternyata Ridwan Kamil unggul atas calon calon lain.
Padahal ia berasal dari partai yang masa pemilihnya paling kecil.
Yang unggul malah Ridwan Kamil.
Calon yang didukung oleh partai pengusung dengan masa pemilih paling banyak, Sudrajat Saihu, justru dikalahkan oleh Ridwan Kamil yang paling sedikit itu.
ini artinya walaupun partai punya efek tersebut
Partai punya efek yang kuat terhadap elektabilitas calon gubernur.
Tetapi pengaruh itu tidak jauh dari sempurna.
Sehingga apa? Sehingga kita meyakini ada faktor lain yang lebih penting bagi pemilih.
Ini mengkonfirmasi temuan kajian-kajian kita sebelumnya.
Kenapa Ridwan Kamil yang unggul?
Karena figurnya yang lebih positif.
Kualitas personalnya lebih positif.
Lebih dianggap bisa mampu memimpin.
Lebih bersih dan lebih punya empati kepada masyarakat.
Kalau kemudian kita lihat tabel, berarti Ridwan Kamil ini banyak mengambil suara dari masa pendukung yang mana sebetulnya?
Ya, pertama kalau kita lihat dari tabel ini.
Dari masa partai pendukung Ridwan Kamil U itu, PKB, Nasdem, P3.
Gerindra, PKS, PAN itu bocor ke Ridwan Kamil.
Nah, kemampuan Ridwan Kamil menarik masa pemilih partai lain.
Dibanding calon-calon lain, inilah yang membuat dia unggul.
Kalau kita bandingkan misalnya Sudrajat Saihu.
Jauh dibanding kemampuan Ridwan Kamil mengambil sepertiga dari masa pemilih.
Baik, artinya kemarin kan kita sempat agak terkejut gitu ya dengan hasilnya asyik.
Tapi memang kalau lihat dari tabel ini tercermin karena memang yang mencoblos asyik ini adalah masa dari partai politik.
Yang mengusung Asyik.
Kita akan lihat selanjutnya di Jawa Tengah, apakah kemudian faktor profil dari calon gubernur dan wakil gubernur ini.
Yang memang menjadi salah satu faktor penentu pada saat masyarakat memberikan pilihannya.
apakah demikian sama juga ya
Jawa Tengah juga efek partai sangat jelas terlihat.
Ganjar paling banyak di.
Didukung oleh pemilih partai yang mencalonkannya.
Begitu juga Sudirman Ida.
Lebih paling banyak didukung oleh masa partai yang mendukungnya.
Nah, Ganjar diuntungkan, Ganjar Tajasi diuntungkan karena masa pemilih partai yang mendukungnya itu jauh lebih besar.
Dua kali lipat dari masa partai pendukung Ida, Sudirman Ida.
Baik, tapi kalau kemudian kita melihat di sini kan sebetulnya partai pendukung Ganjar Taj Yasin ini cukup solid ya,
Tapi kan memang yang agak kemarin juga sempat menimbulkan pertanyaan begitu ya.
Kenapa Sudirman Ida angkanya begitu signifikan naik?
Ya, pertama tentu ada perubahan soliditas dukungan dari masa pemilih partai masing-masing.
Jadi sekarang agak menurun.
Mengapa ada perubahan?
Tentu itu tidak lepas dari sosialisasi terakhir, satu bulan terakhir.
Dilakukan oleh pasangan Sudirman Ida di kampanye kampanye terakhir. Ya.
Apakah kemudian kampanye 2019 ganti presiden ini juga masuk ke Jawa Tengah?
Mungkin tidak secara terbuka.
Walaupun efeknya jelas.
belum terlalu jelas
Belum sampai membuat pasangan yang mengusung Prabowo menjadi unggul gitu ya.
Sangat mungkin itu juga ikut berpengaruh menaikkan dukungan Sudirman Ida.
Tetapi juga ketika satu bulan sebelum pilkada kami melihat sebenarnya pemilih belum bisa mengevaluasi secara meluruh calon-calon yang ada di Jawa Tengah.
Mereka baru bisa menilai lebih baik pada Ganjar yang sudah sangat dikenal.
Banyak pemilih yang belum tahu siapa sih calon yang bersaing melawan Ganjar itu.
Jadi ketika pilkada orang sudah tahu dua-duanya itu si A dan si B.
Ganjar dan melawan Sudirman.
Sudirman adalah tokoh dari ini, Ganjar dari ini, ini.
Sehingga itulah yang membuat ada perubahan.
Dan ketika satu bulan lalu kami melihat bahwa kami sudah tulis tuh di rilis itu Sudirman Said berpotensi akan naik.
Sementara Ganjar rawan mengalami penurunan.
Dan itu ternyata terbukti. Oke.
Karena masyarakat mulai mengenal sosok Sudirman Said ya.
Tapi mungkin kurang lama sehingga tidak berhasil memenangkan kontestasi Pilkada Jawa Tengah. Sudirman Said.
Kita next, kita akan lihat ke Jawa Timur.
Ini akhirnya Khofifah Indar Parawansa unggul gitu ya dibandingkan posisinya.
Dibandingkan Gus Ipul Putih. Padahal.
Kurang setengahnya pun tidak dari masa pendukungnya Gus Ipul Putih.
Tetapi yang mereka lebih solid gitu.
Jadi di situ soliditas dari masa pemilihnya yang masa partai pendukungnya yang membuat tokoh ini bisa.
Apa kemudian yang menyebabkan
Pak masa dari partai pendukung Gus Ipul Putih ini kemudian mudah begitu untuk beralih ke Ya, lagi.
Khofifah Emil? Apakah memang karena tentang sosoknya? Faktor figur dari calon yang bersaing gitu ya, Khofifah Emil.
Dari kajian kami sebelumnya pun satu bulan sebelum pilkada memang dinilai lebih positif.
Lebih mampu memimpin.
Padahal kan Gus Ipul ini kan wakil gubernur Jawa Timur.
Ya, tapi Hovifah juga menteri, mantan menteri.
Jadi kalau masalah kinerja itu sudah tidak bisa dibandingkan ya.
Artinya pemilih Jawa Timur sebenarnya sudah sangat mengenal dua tokoh ini.
Hovifah bahkan pernah mencalonkan sudah dua kali sebelumnya.
Mereka sudah tahu bagaimana menilai kedua sosok ini.
Bahkan yang menurut saya yang juga menjadi kunci adalah wakil gubernurnya Emil Dardak dan
Kalau dua tokoh itu disandingkan, ternyata memang lebih positif citranya Emil Dardak.
Karena dia sudah punya track record juga ya.
Dalam pemerintahan.
Di Trenggalek.
Baik, kita akan bahas, kita akan keluar Sumatera, tapi kita harus break dulu.
Kita akan lanjutkan Mas Denny setelah jeda berikut ini.
Tetap bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Kami akan lanjutkan sesaat lagi.
Oke, tadi kita sudah bahas bagaimana hasil dukungan massa partai politik terhadap pemenangan gubernur di masing-masing wilayah di Jawa.
Kita akan menuju ke luar Jawa.
Kita akan lihat satu-satu bagaimana.
Petanya gitu ya. Sumatera.
Ini juga menarik, tetapi tidak mengejutkan karena yang unggul adalah di Sumatera Utara pasangan Edi Ijek.
dengan dasar yang besar
Berasal dari masa partai pengusung yang paling besar, lebih besar.
Hampir dua kali lipat dari masa partai pengusung Jarod Sihar.
Sehingga wajar kalau pasangan ini menang.
Walaupun kita juga lihat ada soliditas dukungan dari masing masing partai pengusung.
Ini tercermin dari dukungan parpolnya.
Oke, kita akan lihat ke Sulawesi Selatan.
Ya, ini dia.
Sulawesi Selatan ini masa partai paling besar itu ada pada tokohnya Nurdin Halid. Sebetulnya Nurdin Halid ya.
Yang paling sedikit itu Agus Lamo.
Tapi yang unggul ternyata malah Nurdin Abdullah, bukan Nurdin Halid.
Sama-sama Nurdin, tapi ternyata Nurdin yang nomor 3 yang unggul.
Oke, next kita akan lihat.
nah ini yang terakhir di kalimantan barat
Ini yang terakhir di Kalimantan Barat.
Tidak apa namanya juga.
Tidak terlalu mengejutkan ya.
Cukup menarik.
tiga puluh delapan sebetulnya karolin
Paling besar masa pemilih partainya adalah Caroline Suryadman.
Tetapi yang menang ternyata pendukung Sutarmidji Ria.
Kalau kita lihat memang soliditas dari masa pendukung partai Sutarmidji lebih kuat.
Di samping itu Sutarmidji juga berhasil menarik jauh lebih besar masa partai pendukung dari calon-calon yang lain.
Dan juga ada lainnya.
Itu di luar partai partai yang pengusung itu.
mereka tidak punya partai
Menyebut partai-partai baru, partai yang belum mengusung partai calon-calon yang sedang bersaing. Oke.
Dari tiga wilayah ini, apa yang kemudian bisa kita cermati di sini? Ya.
Hampir sama dengan di Jawa tadi.
Kejutan apa namanya?
Yang menarik adalah ternyata.
Partai besar tidak menjamin kemenangan seorang calon.
Yang menang justru Nurdin Abdullah yang sedikit, jauh lebih sedikit masa milik partainya.
Sama juga di Kalimantan.
Kalimantan Barat juga begitu.
Jadi apa artinya?
Partai itu penting kalau kita lihat ada polarisasi dukungan dari masa pemilih partai masing masing.
Tetapi itu belum cukup.
Soliditas itu harus diimbangi oleh besarnya masa pemilih partainya.
Kemudian pada saat yang sama masa pemilih partai besar belum cukup untuk membuat kemenangan.
Kalau tidak disiplin masa partainya mendukung calon yang diusung oleh partai bersangkutan.
Dua hal itu harus terjadi di dalam pilkada kalau ingin partai punya peran yang lebih signifikan.
Karena itu di luar partai kita meyakini ada faktor lain yang bisa mempengaruhi pemilih, yaitu faktor figur.
Kita melihat semua tadi ya data-data tadi untuk kemudian memproyeksi kira-kira apa yang akan terjadi di 2019.
Kalau dari hasil gubernur-gubernur begitu ya dengan masa pendukungnya.
Kira-kira apakah ini akan berpengaruh signifikan terhadap calon presiden yang diusung oleh partai-partai tertentu?
Misalnya PDIP kan.
Ada beberapa calon PDIP yang kemudian gagal begitu di beberapa provinsi.
Apakah ini akan nanti akan berpengaruh juga terhadap
Nantinya Presiden Jokowi yang nanti akan diusung oleh PDI Perjuangan.
Pertama, kita melihat bahwa hasil pilkada pada 27 Juni yang lalu itu menjadi titik penting bagi seluruh partai politik dan kontestan dalam pemilu 2019.
Untuk mengevaluasi seberapa sudah baik bekerjanya mereka sejauh ini.
Ini akan menjadi temuan positif bagi siapa pun, bagi yang menang maupun bagi yang kalah.
Sejauh mereka mampu mengevaluasi dan menganalisis di mana mereka bisa kalah, di mana mereka bisa menang.
Beberapa catatan di antaranya misalnya di Jawa Barat.
Di Jawa Barat walaupun yang menang itu bukan partainya Jokowi misalnya, bukan PDIP, bukan calon dari PDIP.
Tetapi faktanya kita lihat juga Pak Ridwan Kamil dalam satu kesempatan menyatakan akan mendukung Pak Jokowi misalnya.
Kalau Pak Ridwan Kamil itu bisa menjadi vote getter untuk Pak Jokowi, itu akan menjadi.
Efek menjadi sumber dukungan baru bagi Pak Jokowi meningkatkan elektabilitas dia di Jawa Barat.
Begitu juga di Provinsi lain. daerah-daerah lain.
Apalagi misalnya Jawa Timur sudah belum-belum sudah langsung menyatakan dukungannya kepada Pak Jokowi. Begitu.
Terakhir kira-kira untuk 2019 apa yang patut diwaspadai oleh petahana?
Angkanya mungkin tadi memang masih 5 provinsi masih menang begitu.
Tapi ada gerakan kampanye.
2019 ganti presiden yang dianggap efektif begitu untuk menjadi ancaman.
Jawa Barat itu menjadi pelajaran cukup penting ya bagi petahana, bagi Pak Jokowi tentunya.
Ternyata gerakan anti presiden, ganti presiden itu berhasil efektif menaikkan elektabilitas lawan Pak Prabowo.
Bukan tidak mungkin kalau itu tidak diantisipasi akan merembet ke wilayah lain kalau tidak diantisipasi.
Walaupun Jawa Barat memang ada.
Rasa Pilpres 2014 masih membekas.
Kalau kita lihat elektabilitas dua calon itu ternyata masih kembali ke 2014.
Jawa Barat adalah wilayah yang paling berat bagi Jokowi.
Yang paling mudah adalah Kandang Banteng di Jawa Tengah.
Jawa Timur sejauh ini kalau masih trennya seperti ini, saya kira Pak Jokowi masih bisa unggul pada 2019.
Oke, baiklah. Meskipun saat ini mungkin Pak Jokowi masih leading, tapi tetap saja ya harus.
Belum ada jaminan. Harus waspada.
Karena pemilih bisa saja berubah pilihan dalam waktu yang cepat.
Baiklah, Mas Denny Irvani, Direktur Riset SMRC, terima kasih atas ulasannya di layar Pemilu Terpercaya.